Bakal calon presiden dari Partai Nasdem, Anies Baswedan, menyinggung terkait bakal cawapres yang akan mendampinginya maju di Pilpres 2024 mendatang.
Anies mengaku sudah mengantongi nama tersebut, tetapi baru akan mengumumkannya pada waktu yang tepat.
Hal ini dinyatakan Anies saat melakukan kunjungan di salah satu pabrik kecap dan saus di Kabupaten Cirebon, Jawa Barat pada Senin malam.
Saat diminta keterangan oleh awak media terkait kapan waktu yang tepat untuk mengumumkan bakal cawapresnya, Anies juga enggan menyebutkannya secara rinci dan menyatakan masih menunggu perkembangan situasi politik.
Pagi sampai siang sampai malam belum ada perbedaan sih. Sudah mengantongi nama bakal cawapres Koalisi atau Ada di kantong. Tanggal berapa, Pak? Kira-kira sudah ada. Pada waktunya insya Allah diumumkan. Ada momen yang dipilih, ada momen yang dipilih barangkali Bapak sendiri seret di momen kapan gitu.
Nanti ketika momennya pas ya.
Dari koalisi atau dari luar koalisi?
Jadi begitu momennya pas nanti diumumkan, dan teman-teman juga kalau mau mengeluarkan produk juga nunggu momentum yang pas kan.
Ada partai lain, Pak, yang mau digandeng, Pak?
Nanti kita lihat perkembangannya.
Perempuan laki-laki, Pak? Cawapres.
Sudah ada satu nama, perempuan atau laki-laki?
Warga negara Indonesia.